Perasaannya ya itu sulit hidup sendiri.
Susah, nggak ada yang bantuin, Mas.
Untung, seperti itulah perempuan paruh baya ini biasa disapa. Namun nasibnya tak seberuntung namanya.
Sepanjang usianya, Bu Untung terpaksa tinggal di sebuah rumah sederhana peninggalan kedua orang tua.
Di Desa Dukuhturi.
Brebes, Jawa Tengah.
Rumah seluas 100 meter persegi yang reot dan hampir roboh ini menjadi saksi hidup atas segala suka dan duka.
Yang Bu Untung alami bersama kedua anaknya, Sari dan Rizky, serta almarhumah ibunya.
Bisa dijelasin nggak sih, Bu, ini rumahnya berarti dibangunnya di tahun berapa, Bu?
Ya udah lupa, udah lama.
Dan ini tingginya dulu.
Dari dulu segini?
Enggak, tadinya sih enggak segini, ditambahin sedikit biar nggak masuk airnya.
Ya sedikit, biar nggak masuk sih, kalau nggak ditinggiin masuk semua airnya.
Sementara itu, jamban atau toilet yang lokasinya terpisah dari rumah.
Hanya disekat bambu serta karung, tanpa atap dan tanpa dinding. Bukan dinding bata, bukan pula lantai keramik yang.
Yang berlubang di sana sini dan karpet usang yang bisa tergelar. Bagian paling memprihatinkan dari rumah.
Ini adalah dapur. Lantai.
Tanah yang hanya dilapisi plastik bekas.
Serta atap yang lapuk membuat Bu Untung harus sangat.
Berhati-hati saat memasak. Ini dapurnya, Bu. Iya. Ini atapnya tidak hitam semua, Bu. Nggak takut ambruk.
Apa gimana, Bu, kalau misal lagi masak karena udah lapuk gitu ya, Bu? Iya. Pernah nggak lagi masak ada hujan itu gimana kalau lagi masak?
Tetap masak aja.
Harapannya apa sih Bu buat rumah Ibu nih? Kan
Rumahnya udah mulai lapuk ya, Pak ya.
Biar itu nggak bocor yang ini.
Tapi sampai saat ini masih belum ada biaya atau seperti apa, Bu?
Belum nggak punya biaya.
Kalau musim hujan datang,
Kondisi akan makin sulit.
masih akan makin sulit
Bu Untung dan putrinya, Sari.
Harus bolak balik memanjat atap untuk memperbaiki genting.
Maklum, genting ini tak pernah diganti sejak berpuluh-puluh tahun lalu.
Tak jarang untuk mengantisipasi angin kencang.
Dua perempuan ini harus berjibaku.
Mencari dan menggergaji bambu.
Untuk menyangga dinding rumah mereka agar tidak roboh.
Terus tinggal di rumah ini tuh.
Kalau banjir kebanjiran.
Kalau bocor juga bocor.
Ya takut kalau hujan badai gitu, angin gede takut namanya.
Takut roboh, kan nggak ada uang.
Sore ini misalnya, hujan seakan-akan tak mau berhenti mengguyur bumi sejak siang hari.
Kalau sudah begitu, ember penadah air hujan dan karung plastik pelapis dinding bambu inilah.
Yang menjadi senjata untuk menahan air agar tidak menggenangi rumah mereka.
Sementara kamar menjadi satu-satunya tempat paling aman untuk berlindung saat hujan.
Padahal kasur yang mereka punya tak cukup nyaman sebagai tempat merebahkan badan.
Dan anak-anak juga jadi satu.
Kalau ini atas dipasang ini biar apa, Bu?
Biar nggak kebocoran kalau tidur.
Jadi kalau misalnya lagi hujan, semuanya pada di kasur ini.
Bertiga tidur bareng di sini.
Sempit-sempitan. Gasnya juga udah mulai tipis ya, Bu.
Ini udah keras.
Kapan terakhir ganti kasur, Bu?
Belum ganti dari tahun 80-an.
Iya, semenjak itu saya nikahin.
Ini. Wah, udah lama banget ya, Bu. Iya.
Ini aja ada yang ngasih.
Oh, ininya dipannya dikasih orang. Tadinya bukan seperti ini.
Tadinya izin mau kerja, terus sampai sekarang nggak pulang.
Sulit hidup sendiri. Susah nggak ada yang bantuin, Mas.
Tak pernah menyerah pada keadaan.
Yang selalu dipegang kuat oleh Untung Selamat.
Semenjak ditinggalkan begitu saja oleh suaminya belasan tahun silam.
Ia berjuang seorang diri untuk menghidupi kedua anaknya.
Satu-satunya pekerjaan yang bisa ia kerjakan saat ini adalah sebagai buruh cuci.
Setiap pagi, Bu Untung harus berkeliling desa untuk menawarkan jasa cuci baju kepada tetangga-tetangganya.
Itu anak kumbang.
Nggak ada. Barangkali di situ ada.
Ada, mau diambil ya.
Ya. Ini cuciannya, Mbak. Ya.
Nanti kalau udah bersih saya anterin ya.
Ya, makasih ya.
Bu Untung tak tahu pasti apa yang menyebabkan suaminya pergi.
Yang ia tahu.
Hidup terus berlanjut, ada atau tanpa suami.
Bekerja sekuat tenaga adalah kewajibannya agar kedua anaknya dapat hidup layak.
Mana sih ya?
Nggak tahu.
Terus sampai sekarang nggak pulang.
Sulit.

saya tahu dari mata saya
tidak ada siapa
tiada jahatan mungkin
dia orangnya juga berkem expense r dynamo keve
Saat tubuhnya masih
Kuat, ia bisa bekerja sebagai.
Pembantu.
Dengan merantau.
Tubuhnya mulai renta.
anak bungsunya parkirnya terlalu keras
Rizky tumbuh menjadi pribadi yang tidak memiliki rasa percaya diri.
Karena kehilangan sosok ayah sejak lahir.
Hal itu membuatnya manja dan ingin selalu ditemani.
Iya, pengen anaknya bahagia kayak teman-temannya.
Ya kurang susah sih nggak punya.
Ayah. Pernah nanyain nggak sih, Bu, si Sari sama Rizky? Ya.
Pernah, tapi yo gimana kan?
Tahu ya jawabnya ya nanti aja, ntar juga kalau ada pulang.
Tak banyak rupiah yang bisa Bu Untung kantongi setiap harinya.
Upahnya menjadi buruh hanya Rp20.000 per sekali cuci.
Terkadang, Bu Untung harus hidup atas belas kasihan tetangga dan saudara.
Ini Bu cuciannya.
Udah selesai ya, Bu.
Pak. Lihat dari kemarin-kemarin juga saya kasihan sama Bu Untung.
Kalau nggak ada pendapatan, biasanya suka ngutang.
Saya kasihan sekali sama Bu Untung.
Dari dulu rumahnya kayak gitu terus.
Tapi bagi Bu Untung, hidup adalah perihal merasa cukup dan tak pernah absen untuk bersyukur.
Oh, nggak dapet.
Nyucinya itu gimana? Berapa sehari?
Cukup nggak sih, Bu, buat Ibu makan sehari-hari?
Cukup nggak cukup.
Cukup nggak cukup dicukup-cukupin ya, Bu.
Kalau sehari berarti makan berapa kali, Bu?
Kadang dua kali, kadang tiga kali.
Kalau ibu punya uang banyak misalnya, bayangin.
Ibu pengennya masakin apa sih buat Rizky, buat Mbak
Sehari Ibu yang pengen, yang belum pernah Ibu masak buat mereka apa?
Ya masaknya daging pengennya.
Pengen makan daging ya, Bu ya?
Belum pernah ya, Bu ya?
Iya, kan harganya mahal, Mas.
Harganya mahal nggak kebeli.
Di tengah kesulitan hidup yang dialami.
Bu Untung dan kedua anaknya saling menguatkan.
Anak pertamanya, Sari, merasa memiliki tanggung jawab.
Dan berperan sebagai tulang punggung keluarga.
Setelah lulus SMA, ia memutuskan bekerja sebagai buruh pabrik.
Meski hanya cukup untuk makan sehari-hari dan membayar uang sekolah adiknya.
Sari selalu berusaha menyisihkan uang untuk menyenangkan ibunya.

mencari uang untuk membeli uang
Malah bersyukur banget karena bisa berbakti sama orang tua kayak gitu.
Orang lain kerja buat senang-senang, kalau Sari enggak, buat orang tua.
Semoga pas Sari sukses, ibu masih ada.

mencari uang untuk mencari uang
Untuk Mbak Sari dan Bu Untung.
Seneng banget, Mas. Alhamdulillah.
saya mau beli
saya mau beli
Mas.
Desa Dukuhturi, Kecamatan Ketanggungan ini.
Memang menjadi salah satu desa.
Dengan jumlah warga miskin terbanyak di Brebes.
Tak hanya Untung Slamet.
Dari 1.200 lebih warga Dukuhturi,
Hal ini membuat Bu Untung harus antre.
Untuk mendapat bantuan renovasi rumah.
Atau bantuan lainnya dari pemerintah desa.
Ya, hari ini saya akan menemani Ibu Untung.
Untuk ke kantor Kelurahan Dukuhturi.
Untuk mengajukan bantuan program Keluarga Harapan.
Atau program bantuan apa pun dari desa.
Yang mungkin bisa diberikan oleh Bu Untung.
Untuk memperbaiki rumahnya.
Harapan itu masih ada.
Bagi siapa saja yang mau berusaha.
Bu.
Bagi Bu Untung,
Mengajukan bantuan ke pemerintah desa.
Bukanlah sifat meminta-minta.
Melainkan menagih hak sebagai warga negara.
Saat tiba di balai desa,
Kami diterima langsung oleh sekretaris desa.
Yang bertugas saat itu.
Namun kekecewaan harus menghampiri Bu Untung.
Ia harus menunggu lebih lama.
Dana desa yang ada tak cukup banyak.
Untuk merenovasi rumahnya.
Jadi gini, Bu Untung Slamet di RT 5 RW 3.
Itu memang bukan lagi harus mengajukan beliau.
Tapi karena memang beliau itu sudah masuk dalam daftar.
Prioritasnya kami untuk dibantu melalui RTLH.
Cuma memang kita di awal sudah menyampaikan ke Bu Untung.
Karena belum ada tambahan yang untuk menambah dari bantuannya kita.
Jadi kita menunggu dulu kemampuannya beliau seperti apa.
Sedikit mengobati rasa kecewa Bu Untung.
Hari ini, tim berbuat baik memberikan hadiah.
Untuk Bu Untung dan keluarganya.
Sebuah benda yang mungkin lumrah ada di setiap rumah.
Namun bagi Bu Untung,
Memiliki kasur adalah angan-angan yang terlalu tinggi.
Karena tak terjangkau harganya.
Kasur ini setidaknya bisa membuat Bu Untung.
Dan Rizky tidur lebih nyaman.
Sore Ibu Untung dan Mbak Sari.
Kita punya sedikit hadiah buat Ibu dan Mbak Sari juga.
Beri kasur, spring bed, dan bantal ini.
Untuk Mbak Sari dan Bu Untung.
Biar bisa lebih nyaman tidurnya ya, Bu.
Dan Mbak Sari juga.
Seneng nggak Bu dapat kasur ini?
Seneng banget, Mas. Alhamdulillah.
Masukin ke dalam ya, Bu ya. Pelan-pelan, Pak, gentengnya. Rumah.
Terkadang memang bukan tentang.
Bangunan yang megah dan mewah.
Dari gubuk mungil apa adanya ini, ada banyak.
Kesederhanaan, kebersamaan, dan saling.
Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.